Petugas kepolisian dari Polda Banten memeriksa satu persatu kendaraan pribadi dari pintu tol Gerbang Merak, Banten Sabtu malam.
Kendaraan yang teridentifikasi melakukan perjalanan mudik diminta putar balik ke wilayah asal.
Salah satu sopir minibus dari Jakarta mengaku sebelumnya lolos dari penjagaan petugas di pintu tol Cikupa.
Namun saat melewati pintu tol Gerbang Merak, mereka diminta untuk putar balik.
Dari Jakarta. Sebelumnya memang nggak dijaga juga dari sono?
Jalan bisa masuk sini.
Keluar Tol Bitung, Pak, saya, Pak.
Ada penjagaan.
Dia keluar tol.
Saya keluar tol terus saya masuk lagi, Pak.
Sekarang mau pulang, kembali lagi. Sekarang mau kembali lagi ke Jakarta.
Menurut Dirlantas Polda Banten, sudah 443 kendaraan disuruh putar balik kembali.
Mayoritas kendaraan berasal dari kawasan Jabodetabek yang merupakan zona merah yang sedang menerapkan PSBB.
Sedang melakukan penyekatan.
Khusus kepada kendaraan-kendaraan yang akan melaksanakan mudik ke wilayah Lampung atau Sumatera melalui Pelabuhan Merak.
Salah satu cara untuk menekan atau memutus mata rantai penyebaran COVID-19 ini.
Salah satunya yaitu mengurangi pergerakan lalu lintas masyarakat yang keluar masuk antar provinsi.
Maupun yang keluar masuk ke wilayah PSBB.
Sementara itu, suasana di Pelabuhan Merak, Banten ramai didominasi kendaraan-kendaraan barang.
Selain kendaraan yang memuat kebutuhan pangan, kendaraan yang membawa peralatan medis juga diperbolehkan untuk melintas.
Penyekatan di Pelabuhan Merak akan dilakukan hingga tanggal 31 Mei mendatang.
Wajid Nuat, Cilegon, Banten.